Aku juga lagi minta Pak Randy untuk cariin kafe.
Biar kita meetingnya di luar.
Biar lebih enak.
Bagus tuh, biar lebih santai meetingnya kan.
Gimana Pak Randy, udah dapet?
Kalau Randy yang milih sih.
Akan aku pastikan juga.
Gak akan ada yang mengisi ruang di hati kamu, Noh.
Gak akan ada.
Siapa pun itu orangnya.
Kamu harus tegar.
Meski rumah tangga aku dengan Elsa sudah selesai.
Aku harap.

Kita pulang.
Aja. Ya.
Kita pulang.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Bu, permisi.
Ya, Mama sih ngerti kamu.
Memang mau terlepas dari.
Elsa. Cuman.
Perceraian kamu menurut mama itu bukan keberhasilan dalam hidup kamu.
Bahagia kamu sekarang, Noh.
Kebahagiaan kamu itu yang menghancurkan aku saat ini.
Aku janji, aku akan buat kamu tidak pernah merasakan kebahagiaan lagi.
Mama yakin kamu bisa melalui ini semua.
Sama seperti mobil ini, Sa.
Mobil ini punya dua spion.
Yang kapan aja kita bisa melihat spion ini untuk bisa melihat ke belakang.
Tapi tujuannya bukan untuk berjalan mundur.
Tujuannya untuk supaya kita bisa berjalan maju ke depan, tapi dengan hati-hati.
Mama sama papa akan selalu ada buat kamu.
Setelah kamu bisa, tanggung jawab kamu kembali ke mama dan papa.
Ini benar di sini.
Cantik banget sih.
Tadi papa chat aku, katanya hari ini sidang keputusan perceraian Elsa sama Nino.
Ya Allah, semoga Elsa bisa berlapang hati menerima keputusan ini.
Dan semoga dimudahkan langkahnya ke depan.
Mama cuma kepikiran aja sama Tante Frozen.
Kamu doain Tante Frozen ya, semoga Tante Frozen baik-baik aja.
Ayo Mah, kita berangkat sekolah. Aku udah gak sabar.
Aku mau ketemu.

Wih, ada yang gak sabar pengen ketemu.
Bukannya Aldi sering jahilin kamu ya?
Gak apa-apa kok, Mah. Dia suka iseng, Mah. Tapi kan gak nakal.
Aldi nih kalau lagi sarapan bisa-bisa langsung keselak, namanya disebut mulu sama Rena.
Masih kecil, belum ngerti dia.
Ya itu adiknya tuh.
Alika suka jahilin aku. Tapi Joanna bilang dia sering nanyain aku.
Iya, waktu itu kan aku nggak masuk. Aldi nanya ke Juana. Itu artinya Aldi kan baik.
Ya kan semua teman-teman Rena baik.
Ya udah, kalau gitu kita langsung berangkat.
Yuk, kita berangkat yuk.
Ya, hati-hati ya.
Elsa, tunggu dulu.
Aku mau sendiri dulu.
Sa, pintunya nggak usah dikunci ya.
Ditutup aja, tapi nggak usah dikunci.
Ya, jangan dikunci ya. Biar Papa tenang.
Udah peduli sama aku, udah mau khawatirin aku juga.
Apa sih? Sejak kapan papa sama mama gak peduli sama kamu?
Aku masuk kamar ya.
aku masuk kamar ya

aku mau masuk kamar ya

Aku
aku mau masuk kamar ya
aku mau masuk kamar ya

aku mau masuk kamar ya
Aku
aku mau masuk kamar ya

aku mau masuk kamar ya

aku mau masuk kamar ya
Aku.
aku mau masuk kamar ya

Ya.

aku mau masuk kamar ya
Kita pantau dari luar, Pak.
Biasanya kalau udah nangis.
Bisa lebih lega.
Nanti kalau Elsa udah tenang.
Baru kita masuk, kita bisa ajak ngobrol.
Satu persatu persoalan hidup aku selesai, Ma.
Sekarang aku sudah bercerai dengan Elsa.
Tapi masih ada.
Hal lain yang harus aku fokus dalam hidup aku.
Ya, kalau masalah Elsa sih.
Mama gak ikut campur ya, Noh ya.
Kalian udah ambil keputusan bersama.
Yang penting nanti-nanti jangan sampai ada yang ngeganjel.
Atau nggak puas atau apa.
Cuma mama minta hubungan kamu sama Elsa.
Harus dibikin tetap baik-baik.
Aja no.
Ya, silaturahmi yang baik.
Sekarang aku udah agak.
Lumayan sakitnya juga gak terlalu berasa.
Aku mau berangkat ke kantor ya.
Ya kalau misalnya emang kamu udah siap.
Udah agak lumayan.
Cuma itu tadi mama ingetin sama kamu.
Tetap jaga hubungan baik ya.
Keluarganya Pak Surya.
Sama Andin juga.
Ya, kamu emang udah tahu juga kan.
Elsa itu kan adiknya Andin.
Jadi kita ini semua masih satu keluarga, no.
Ya, Mama sih berharap kamu.
Bisa lebih bijaksana lah.
Hadapin ini semua.
Jangan lagi pakai emosi.
Jangan sikap nggak peduli ke Elsa.
Itu gak baik no.
Pokoknya kamu harus berusaha.
Ya, rasa benci kamu ke Elsa itu.
Kamu harus hilangin pelan-pelan ya.
Ingat, kita satu keluarga besar.
itu aku berangkat ya
Semangat banget sih yang mau sekolah.
Kayaknya baterainya udah kecas.
Sus, kan aku mau ketemu.
Mama seneng loh kalau kamu semangat belajar kayak gini.
Semoga luka di hatimu segera pulih ya, nak.
Tapi kalau bisa jangan ketemu sama Nino dulu.
Karena kalau lihat Nino.
Billboard itu aku jadi ingat Sal waktu dia melamar Sienna. Bahkan Mama Rosa minta Sienna jadi brand.
Randy deh. Mbak, ini buat bekal makan siangnya.
Tante sengaja masak buat aku untuk dibawa ke kantor.
Tante bekelin aku ya telepon tante, aku jadi terharu. Makasih ya, Tante.
Sama-sama, Mbak. Yang penting ini semoga cocok buat Mbak Bella.
Pasti selalu cocok masakan tante itu gak pernah fail, selalu yummy.
Aduh. Mama mulai nggak adil.
Masa cuma Bella doang sih yang dikasih ke bekal?
Aku gak dikasih, Ma.
Iya, maaf Dedi. Soalnya kayaknya aku anak kesayangan Tante Mayang deh, kamu enggak.
Ren, kamu itu kan mama suka tawarin buat bawa bekal ke kantor.
Tapi kamu bilang gak usah, Ma, gitu.
Nah, sekarang ada anak lain nih, Mbak Bella, yang mau dibawain bekal buat ke kantor, ya udah mau buatin, ya kan?
Enak jadi kesayangan Tante Mayang.
Jadi anaknya mama dibekelin loh setiap hari.
Bu Andin nelfon, sebentar ya.
Halo, selamat pagi, Bu.
Pak Randy, saya mau nanya tentang Sienna menjadi brand ambassador Maharatu. Gimana prosesnya?
Terakhir kita udah propose ke manajemen, Bu.
Belum ada feedback.
Kita juga udah share tentang konsep yang akan kita jalankan untuk iklan kita.
Dan kita juga udah share tentang kegiatan-kegiatan apa aja yang akan dilakukan oleh brand ambasador Maharatu, Bu.
Memang sampai sekarang belum ada feedback dari pihak Mbak Sienna.
Berarti kita nggak bisa cepat gerak dong.
Iya, Bu, itu dia.
Kemarin juga saya ketemu sama Mbak Sienna.
Saya nggak berani untuk ngomongin soal ini, Bu.
Karena ini ranahnya kerjaan, Bu, bukan pribadi.
Ya udah, yang penting kita harus tetap profesional ya.
Yaudah gini aja Pak Randy.
Saya sebentar lagi akan telepon Sal.
Kamu langsung mempersiapkan aja meetingnya seperti apa.
Siapin apa yang dibutuhin sama manajemennya sama Sienna sendiri ya.
Ya, baik, Bu.
Yaudah kalau gitu.
Sebelum saya kantor.
Saya anterin kamu aja dulu ke kantor kamu ya.
Aduh, tuh kan Tante, di.
Justru aku tahu yang selalu ngerepotin di sini.
Ya kedengarannya sih mungkin kayak sok keren gitu.
Tapi nggak ada mobil.
Soalnya aku belum sempet sih ngambil mobil di rumah.
Nanti deh kalau waktunya udah mulai senggang.
Biar gak ngerepotin kamu lagi.
Enggak lah, ngerepotin.
Dan nanti kalau misalkan kamu mau ngambil mobil kamu.
Saya temenin aja.
Makasih ya, Di.
Tapi kayaknya kalau sekarang.
Aku mau mampir ke rumah Elsa dulu deh.
Masih kebagian juga.
Ya, ke rumah Elsa dulu.
Nanti saya anterin aja ya.
Oh ya, tapi mungkin maaf nih.
Soalnya hari ini saya ada meeting di kantor.
Iya di malah makasih banyak.
Aku pasti dari rumah Elsa ke kantornya naik taksi aja.
Yaudah kalau gitu.
Ma, aku berangkat dulu.
Aku bawain bunga kesukaan kamu, bunga lili, spesial untuk yang paling cantik.
Jadi itu sebenarnya hanya opening sih.
Tujuan aku ke sini tuh mau ngajakin kamu breakfast dulu.
jadi kita mau ngajakin
Mau gak?

Mbak Ira tahu aja kalau ada Sal, udah langsung bikinin minum.
Terima kasih, Mbak Ira.
Saya kebetulan belum masak buat sarapan Mbak Sienna.
Mas Al dateng buat ngajak sarapan di luar.
Kalau gitu aku ganti baju dan siap-siap dulu ya.
Boleh, tapi kamu jangan terlalu dandan ya.
Soalnya kamu nggak dandan aja udah cantik.
Takutnya kalau kamu dandan nanti jadi kelewat cantik.
Yang ada malah nanti akunya yang repot.
Disamber orang kamu.
Saya kasih jempol dua.
bentar ya ben
Masuk, masuk, masuk.
Kamu sendirian, Jess?
Enggak, Om, tadi aku diantar sama Adi.
Tapi Adi titip salam dan maaf sama Om dan Tante nggak bisa mampir ke sini karena langsung harus ke kantor.
Elsa tadi baru aja habis menghadiri sidang putusan perceraiannya.
Terus habis itu masuk kamar dan belum keluar lagi sampai sekarang.
Maaf, bercerai, Tante.
Pasti lagi sedih banget ya sekarang.
Dari tadi kita juga dengar Elsa nangis, nangis, nangis di kamar.
Cuma tante sama om emang sengaja ngasih ruang buat Elsa supaya Elsa bisa sendiri.
Siapa tahu kamu datang Elsa bisa terhibur ya.
Semoga ya, Tante.
Aku juga mau minta maaf banget ya, Om.
Selama aku di sini dari pulang aku belum sempat ketemu sama Elsa.
Dan aku shock banget dengar Elsa kabarnya hilang kemarin.
Tapi syukur alhamdulillah sekarang Elsa udah ketemu.
Tapi malah ada kejadian kayak gini lagi ya, Tante.
Semoga aku bisa hibur Elsa ya, Tante.
Kok gak ada jawaban?
Rosa, mau kamu yang keluar apa?
Jessy yang masuk.
Ini aku datang.
Ada Jess ini.
Aku izin.
Ya, silahkan. Temenin Elsa ya. Jess. Elsa.
Ke sini. Iya, aku mau minta.
Langsung nemuin saya. Kamu jangan marah, lu jangan bilang.
Waktu itu mepet banget, kacau. Waktu.
ia jahat banget sih
Sumpah saya panik banget. Tapi saya nggak bisa.
Berbuat apa-apa.
Kamu gimana sekarang keadaannya, Sa?
Cerita-cerita yuk sama aku.
Suka banget bunga yang aku beliin.
Enggak, itu sampai dipeluk gitu, sampai dibawa.
Bukannya tadi ditinggal aja di rumah.
Makanya aku peluk, lagi seneng.
Cuma tumben aja gitu.
Biasanya kan aku juga selalu bawain bunga ke rumah tuh.
Langsung dimasukin vas.
Nggak pernah bunganya dibawa jalan-jalan kayak begini.
Ya terus salah.
Ini salah, itu salah.
Bukan ini salah itu salah.
Tuh kan ini.
Ini kan jadinya aku yang salah ini sebenarnya. Enggak.
Enggak, enggak.
Mau aku aja nggak yang angkat?
Kan kamu lagi nyetir.
Ya juga sih kalau nyetir nggak ada earphone, aku nggak bawa earphone lagi.
Kan nggak boleh.
Halo, assalamualaikum Sal.
Sorry, sorry, aku ganggu ya?
Enggak, aku mau ngobrol sama Sal soal masalah urusan kantor.
Ya sebenarnya mau bahas kamu yang mau jadi.
Brand ambassador Maharatu.
Iya, Nisa lagi sama aku, tapi dia lagi nyetir.
Makanya aku yang angkat teleponnya.
Akhir-akhir ini emang kita lagi berdua terus soalnya.
Takutnya kalau sambil teleponan nanti Sal nggak fokus nyetirnya.
Oh gitu, ya udah nanti aku telepon lagi ya.
Maaf kalau aku ganggu ya.
Entah kenapa aku merasa Sienna ini tadi terdengar agak menyindir ya.
Kalau dia lagi sama Sal.
Jangan dipikirin deh, jangan suzon.
Ya udah, saya mau meeting dulu bentar.
Kalian di sini ya, jagain Rena.
Hah? Mau ke kantor?
Udah sama Pak Riza aja dikawal.
Iya, Bu, biar saya antar Ibu ke kantor.
Nanti yang jagain Rena siapa?
Iya, tapi kan.
Mendingan di sini aja jagain Rena ya.
Tapi lu juga kan lagi.
Kan lagi mau dicoba.
Kalau nggak dicoba, gimana mau berkembang?
Jagain Rena ya, saya duluan.
iya siap siap din
Soal urusan kantor ya?
Tapi aku bilang nanti telepon lagi aja pas kamu gak nyetir.
Bukannya Andin tuh udah gak aktif di kantor ya?
Kok masih nelfon kamu soal urusan kantor?
Jadi pasca kejadian Rena yang down itu gara-gara Elsa.
Andin emang gak aktif lagi di kantor.
Aku sekarang kan statusnya masih transisi nih ke Maharatu.
Jadi memang ada beberapa hal, terutama detail-detail yang aku belum terlalu kuasai.
Nah, mau ketemu Andin ini lebih ke dia mau menjelaskan hal hal itu.
Biar aku lebih paham lagi soal Maharatu.
Intinya sih dia pengen ngebantu aku yang mau ngebantu Maharatu.
Tapi menurut aku sih kamu harusnya bisa loh handle Maharatu sendiri tanpa bantuan Andin.
Karena kan masa sih Andin masih harus turun tangan buat ngurusin kantor.
Dia masih masa pemulihan.
Padahal maksudnya Sienna tadi baik demi kesehatannya Andin.
Iya, kamu benar.
Soal itu psikolog yang katanya kamu mau rekomendasiin itu gimana?
Aku coba hubungin lagi ya.
Ya ampun, sakit toh.
Aku nggak tahu mau ngomong apa selain kamu harus sabar, kamu harus ikhlas ya.
Kamu harus kuat lagi.
Karena aku yakin dengan berjalannya waktu semua pasti akan baik-baik aja.
Makasih ya, Jess.
Tapi emang ini berat banget.
Ini berat banget buat saya.
Ya, aku tahu emang.
Jauh lebih berat daripada yang aku hadapin sekarang.
Karena aku juga tahu betapa kamu sangat mencintai Nino ya, Sa.
Saya pun gak tahu.
Gimana caranya saya bisa menjalani hidup setelah.
Kamu gak boleh berpikir gitu lah, Sa.
Oke, kalau kita boleh sedih sekarang, kita boleh down.
Tapi jangan terlalu berlarut.
Kamu pasti punya masa depan yang masih lebih baik.
Jadi kamu harus lihat ke depan.
Iya, saya tahu, Jess.
Saya tahu banget.
Saya memang harus.
Harus melangkah ke depan.
Tapi ya untuk saat ini ya saya.
Kamu bisa, kamu mampu, Sa.
Biar kamu juga nggak terlalu kepikiran.
Kamu harus nyibukin diri kamu dengan hal yang positif.
Masih belum kepikiran sih.
Saya belum bisa berpikir jernih untuk saat ini.
Gimana kamu kerja di perusahaan aku aja, Sa?
Kamu kerja di sana.
Bisa setiap hari ketemu aku.
Kamu juga hari-hari disibukin sama kerjaan kantor.
Pasti kamu gak kepikiran deh.
Aduh, kepikiran buat kerja di kantoran aja enggak sih, Jess.
Gak apa-apa, kamu pikir-pikir dulu aja.
Kamu tahu yang terbaik untuk kamu.
Aku juga di kantor sih.
Dapat banyak masalah.
Gak penting sih mules.
Terus aku ketemu sekretaris aku yang.
Pernah kenal juga sama papa.
Terus dia bilang.
Pokoknya harus semangat.
Kita harus bungkam orang-orang yang merendahkan kita dengan prestasi.
So better now.
Jadi kamu pasti bisa ya.
Itu siapa yang rendahin kamu?
Kamu itu putri pemilik perusahaan.
Kok bisa diremehin?
Suruh hadapin sama saya sini.
Aku suka deh.
Aku kangen ya sama karakter kamu yang kayak gini.
Saya tuh nggak terima lah.
Masa sahabat saya sendiri harus diremehin kayak gini.
Saya tahu gimana rasanya loh.
Itu rasanya sakit banget sih.
Nanti kamu juga tahu.
Makanya kerja bareng sama aku.
Kesel deh kalau pas ngeliat orangnya.
Ini kan mumpung aku udah gak nyetir nih.
Aku mau telepon Andin sebentar ya.
Kok nggak dijawab?
Kamu gak mau ya aku telepon Andin?
Dia malah ketawa kena.
Ya lagian kamu aneh banget.
Masa mau nelfon balik Andin doang harus izin sama aku sih?
Emangnya nggak akan aku bolehin?
Ya ntar kalau aku main langsung telepon-telepon aja salah lagi.
Terus kamunya cemberut.
Enggak, ini aku gak cemberut.
Aku senyum.
Udah berarti aku boleh telepon sebentar ya?
Kamu pesen duluan aja.
Ntar takutnya nungguin aku kelamaan.
Sekalian pesenin aku ya.
Kamu tahu kan aku suka apa?
Aku tahu dong.
Masa aku lupa?
Di sini menu yang recommended apa ya, Mbak?
Di sini ada muffin rasa peanut kacang.
Kalau selain peanut kacang, karena aku alergi sama kacang sih.
Di sini ada untuk blueberry, strawberry, tahu keju, Mbak.
Kalau gitu saya pesan ini deh.
Mohon ditunggu sebentar ya, Kak.
Aku mau bahas soal Sienna yang jadi brand ambassador Maharatu.
Tadi aku udah tanya sama Randy.
Cuma lagi masih dalam on progress aja.
Soalnya dari manajemennya masih menahan itu semua.
Menurut kamu gimana?
Soal itu aku juga udah ngomong sih sama Sienna.
Ya terus dia bilang.
Selama ini bukan karena kedekatan aku sama kamu.
Ya, artinya dia terpilih secara profesional.
Terus juga ya itulah.
Karena dia dianggap layak dengan kemampuannya untuk menjadi Bia Maharatu.
Gini, dia terpilih itu juga karena memang dari voting yang terbanyak juga.
Banyak yang memilih dia.
Bukan karena kamu atau kamu pacarnya.
Atau kamu keluarga dari Alfahri.
Bukan karena itu.
Bagus dong ya, berarti semuanya profesional.
Makanya sekarang ini aku coba untuk in case masalah ini.
Ya, apalagi sekarang kan.
Aku juga posisinya lagi ngejalanin dua perusahaan.
Urusan aku sama Maharatu.
Enggak repot kok.
Kalau aku emang repot dari awal begitu Tante Rosa tawarin.
Pasti udah aku tolak. Enggak.
Buat aku nih ya, Din.
Maharatu itu semacam tantangan baru gitu.
Sesuatu yang harus aku pelajari dari awal gitu.
Seru sih, seru. Aku malah seneng.
Makasih banyak ya, Sal.
Ya kalau ada masalah di sini.
Masa pasti akan bilang terima kasih banyak banget sama kamu.
Karena sudah care banget sama keluarganya.
Ya namanya juga kan saudara, Andin.
Jadi harus care sama keluarganya.
Malahan aku juga mau terima kasih sama kamu.
Kamu juga udah banyak sekali bantuin aku, Ndin.
Terutama soal hubungan aku sama Sienna.
Sekarang kita udah baik baik aja.
Padahal kan kemarin sempat berantem-berantem gak jelas.
Bahkan sampai Sienanya sempat minta putus.
Tapi alhamdulillah semuanya sekarang membaik.
Oh, berarti sekarang posisinya kalian hubungannya sudah mulai membaik nih?
Ya, itu semua berkat kamu juga, Ndin.
Makanya aku mau bilang terima kasih.
Iya, karena aku juga nggak mau lah kalau aku dituduh macam-macam.
Apalagi menjadi perusak hubungan.
Aku gak mau.
Aku juga masih ada harapan.
Untuk menunggu Mas Al balik.
Karena apa? Aku masih sayang dan aku sangat cinta sekali sama Mas Al.
Insya Allah akan ada kabar baik nih.
Tetap bersabar dan terus berdoa ya.
Yaudah, kalau gitu aku langsung kasih tahu Sienna ya.
Sama nanti kita langsung ketemu di kantor.
Sekalian sama Randy.
Aja Ndin, ya.
Yaudah kalau gitu kita langsung jadwalin meetingnya nanti sore ya.
Kalau bisa sih bareng sama Sienna sama manajemennya ya. Wah.
Boleh, boleh, boleh.
Menarik banget itu biar semuanya cepat selesai.
Boleh, boleh, boleh. Ini aku langsung ngomong sama Sienna juga nih.
Mampir makan dulu kali ya.
Tadi buru-buru belum sarapan.
Makan dulu aja sebelum kantor ah.
Kalau akhir-akhir ini urusan kantormu terbengkalai.
Ya mungkin karena aku akhir-akhir ini lagi fokus sama Rena.
Tapi untungnya ada sepupu kamu, ada Sal.
Yang membantu perusahaan ini dan semoga.
Perusahaan ini jadi tambah lebih baik lagi ke depannya sesuai impian kamu ya.
Silahkan masuk.
Selamat siang, Bu.
Duduk, Pak Randy.
Saya baru mendapatkan informasi dari Sal.
Kalau dari manajemennya dan Sienna itu mau ketemu sama kita.
Jadi kamu bisa langsung cari tempat aja untuk meeting ya.
Jangan di sini, di luar aja biar lebih enjoy.
Nanti saya akan siapkan.
Apartemen kamu.
Sebentar lagi renovasinya selesai.
Terus mama kamu tinggal di mana?
Untuk saat ini mama saya masih ikut tinggal di apartemennya Bella.
Maksud saya Jessica, Bu.
Terus kalau kamu tinggal di mana?
Saya masih di apartemennya Pak Sal.
Oke kalau gitu.
Maksudnya setidaknya kamu bantuin Jessica ya.
Kamu bantuin di perusahaan dia kasihan juga ya.
Dengan apa yang terjadi dalam kehidupan dia.
Dia balik dan dia harus mengurus perusahaan yang sangat besar.
Pasti dia butuh bantuan.
Iya, betul.
Insya Allah saya siap.
Dan memang sebelumnya dia sempat mendapatkan tekanan dari karyawan-karyawan seniornya, Bu.
Tapi insya Allah dia bisa menghadapinya.
Iya, kamu temenin aja terus ya.
Saya juga tidak masalah kok.
Kalau misalkan kamu memang harus bolak-balik ke sini atau ke perusahaannya Jessica.
Saya juga nggak masalah.
Baik, Bu, terima kasih.
Oh ya, tadi pun Bella sempat saya antar ke rumahnya Mbak Elsa.
Katanya mau nengok Mbak Elsa.
Hari yang berat sih buat Elsa hari ini.
Saya juga belum sempat ngabarin dia karena saya juga lagi sibuk.
Mendingan kamu langsung cari tempat aja buat meeting nanti ya.
Oh, baik baik, segera, Bu.
Sama-sama. Permisi, Bu.
Aku udah bilang sama Andin.
Kalau kamu sama manajemen kamu mau ketemu sama kantor.
Semoga semuanya berjalan dengan lancar ya.
Pasti lancar.
Carla.
Mereka kayaknya nggak ada problem.
Atau juga kamu kan.
Baik, gak apa-apa nih, gak ganggu.
Boleh, nggak apa-apa.
Loh, Anda di sini ada meeting atau apa?
Tadi habis dari pengadilan, terus saya kayaknya lapar, terus pengen makan aja mampir sebelum ke kantor.
Pas banget dong ya.
Sorry nih jadi agak canggung soalnya jujur kita berdua nih agak bingung nih.
Maksudnya harus merespon dengan ucapan selamatkah atau bagaimana?
Ya, memang hari ini pengadilan perceraian saya.
Cuman ya santai aja.
Mau dibilang happy juga.
Enggak juga, mau bilang sedih juga ya.
Memang harus dijalanin.
Sebagai temannya Elsa, pasti ini jadi hari yang buruk buat dia.
Ya, kita nggak pernah tahu.
Saya juga bertahun-tahun menikah dengan Elsa.
Elsa selalu punya pemikiran sendiri.
Kadang punya rencana sendiri yang di luar pikiran yang bikin kita nggak cocok.
Atau mungkin ada rencana apa yang direncanakan dia selama ini.
Terlalu banyak drama, saya juga bingung.
Bisa jadi sih.
Bisa jadi mungkin.
Ini salah satu cara Elsa untuk menarik perhatian atau apa?
Ya bisa jadi, bisa jadi.
Cuman kan kita ya sesama manusia sudah selayaknya lah kita peduli sama bahkan sama seseorang yang mungkin kita nggak begitu suka.
Terutama ketika mereka tertimpa masalah.
Apalagi orang itu pernah begitu dekat sama kita kan.
Karena pada akhirnya tugas kita ya hanya menolong sebenarnya.
Walaupun pada akhirnya orang tersebut mungkin ternyata berbohong.
Ya itu kan jadi urusan dia sama Tuhannya.
Lagi pula dalam kasus Anda sama Elsa kan.
Kalian pernah berumah tangga.
Mengucap janji sehidup semati.
Bukannya setelah berpisah pun.
Baiknya mengatakan hal-hal baik saja tentang mantan pasangannya.
tertinggal aut farah
Sal.
karena ini sangat penting
ini tersuruh dia
terima kasih banyak banyak

Nyindir, aku aja ngerasain loh.
Aku tuh ngomong gitu, gak ada.
Maksud apa-apa.
Bermaksud juga untuk ngebelain Elsa. Elsa kan.
Enggak apa-apa. Maksud aku tuh.
Mereka tuh kan pernah berumah tangga.
Ya agaknya kurang wise aja gitu.
Kalau misalnya kita.
Di depan orang lain.
Gitu. Bener juga sih.
Pengen jenguk Elsa deh. Kamu bisa.
Antar aku ke rumahnya nggak?
Beb, aku kan.
Ada itu, ada meeting.
Mau ketemu sama manajemen kamu. Tapi.
Aku sebentar doang kok. I just wanna
Kalau nggak kamu anterin aku ke sana.
Ke meetingnya aku nyusul aja. Gimana?
Tapi aku kabarin Andin dulu ya.
Biar dia tahu.
Sini biar aku aja yang ngechatin Andin.
Kamu kan lagi nyetir. Berapa kali.
Andin, kamu gak usah.
Hubungin aku lagi.
Ini kalau aku send gimana ya?
Din, gemoy udah mau.
Selesai nih, kata gurunya.
Kelasnya dicepetin. Ini gimana kita?
Aduh, Sal belum datang.
Ini Rena udah.
Ya ampun, Beb, kenapa?
Ibu-ibu tiba-tiba nyebrang.
Bu, ibu gak apa-apa?
Kalau ibu mau nyebrang, ibu nggak apa-apa?
Saya nggak apa-apa, Mas. Saya cuma sok aja.
Tadi juga saya mau sempat jatuh.
Karena saya mau nyebrang nggak lihat kiri kanan dulu.
Untung aja chatnya gak kekirim.
Ini kalau sampai kekirim, Sal pasti marah banget.
Sal jadi ke kantor.
Dikit-dikit chat, dikit-dikit telepon.
Selalu deh nyariin Sal.
Tapi ibu nggak apa-apa kan?
Hampir jatuh.
Karena kaget aja sih. Cuma nggak apa-apa kok.
Udah ada balasan belum dari Andin?
Tadi chatnya belum sempat kekirim sama aku.
Soalnya aku juga kaget.
Terus kamu anterin aku ke rumah Elsa.
Tapi aku anterin Sienna dulu ya ke rumah Elsa.
Karena Elsa sepertinya lagi butuh support saat ini.
Kamu kan lagi sibuk.
Jadi biar Sienna aja yang sekarang nemenin Elsa.
Sorry ya, bikin kamu nunggu lama.
Enggak kok, aku nggak nunggu begitu lama.
Aku juga lagi minta Pak Randy untuk cariin kafe.
Biar kita meetingnya di luar.
Biar lebih enak. Oh.
Bagus tuh, biar lebih santai meetingnya kan.
Gimana Pak Randy, udah dapet?
Kalau Randy yang milih sih.
Udahlah, percaya aja.
Apa aja yang kita minta tolong sama Randy pasti jadi.
Ya, saya hanya mencari referensi yang sekiranya cocok aja.
Oh ya Bu, saya juga udah infoin ke manajernya Mbak Sienna.
Untuk meeting kita di sana nanti.
Ya udah, makasih ya.
Sienanya udah selesai belum ya?
Sienna masih di tempat Elsa.
Nanti dia nyusul.
Cuman manajemennya kan nanti bisa duluan.
Aku jadi gak enak sih sama Sienna.
Aku yang sebagai adiknya aja belum ketemu sama Elsa.
Malah Sienna yang udah support duluan.
Nanti kan pasti akan ada.
Waktu luang lah buat kamu ketemu sama Elsa.
Ya udah kayak gitu.
Apa kita mau langsung meeting bertiga aja dulu di sini?
Ngobrolnya udah tinggal enak sama manajernya.
Eh, boleh tuh, boleh, boleh.
Aku juga banyak sih yang perlu diobrolin dulu.
Sebelum ketemu manajemen.
Makasih ya udah.
Udah datang ke sini buat nemenin gue.
Hari ini emang hari yang sangat berat buat gue.
Gue tau kok, Sa.
Lo yang temen gue aja bisa datang ke sini buat nemenin gue.
Coba lihat kakak gue sendiri.
Gak ada tuh datang buat nemuin gue.
Chat kayak apa, kayak telepon kayak nggak ada tuh.
Ya mungkin aja Andin lagi sibuk kali.
Makanya dia belum sempat ke sini buat nemuin lo.
Emang dia gak mau nemuin lo?
Bukannya malah dia yang manas-manasin gue.
Udah deh, nggak usah bahas itu deh.
Kayaknya gue ada rencana nih.
Bakal seru kayaknya.
Lu
Senyum-senyum.
Habis liat chat dari siapa?
ya ada apa sih
Ada apa sih?
Ada yang lo rencanain ya?
Lo mau deketin Nino ya?
Ya ampun, Sa.
Lo tenang aja, gak akan pernah kejadian apa pun di antara gue dan Nino.
Lo pokoknya harus percaya sama gue, Sa.